Firman, Anto.
Astagfirullahaladzim. Istighfar ya.
Masya Allah.
Ibu, itu kan Bapak.
Gak tau, ayo kita ke sana yuk.
Sudah Tania, Ibu bawa ke klinik dulu ya.
Keadaan anak saya.
Anak ibu terserang stroke ringan.
Tapi masih bisa disembuhkan kan, Dok?
Itu semua tergantung dari kondisinya, Bu.
Kita lihat aja dulu.
Ya sudah, Dok.
Terima kasih ya, dokter.
Kamu makan sambil jalan-jalan.
Anton, seperti bayi saja kamu.
Biar paksakan tangannya.
biar cepat sembuh
Udah sembuh, Pak?
Hati-hati, Bu Devi.
Baru bisa nengokin.
Kayak anak kecil aja ya, Bu ya.
Makanya disuapin sambil jalan-jalan.
Biasa sama ibunya.
Saya tinggal dulu ya.
Iya, terima kasih Bu Yanti.
Hati, Bu Devi.
Tangannya biar ini lurus lagi.
Coba ayo arahkan ke mulutnya.
Tolong Pak, angkat ke kereta, Pak.
Heeh.
Pak, ya Allah. Angkat, Pak. Ya Allah.
Lagi ya Allah.
Bawa ke dokter kita yuk.
Anak saya jatuh, kemudian mulutnya digigit sama anjing.
Dokter Tommy sedang mengurus.
Aku akan menikahi dia, Bu.
Dede bayi udah lahir, Pak.
Kamu tau nggak? Adik kamu laki-laki loh.
Ntar lagi kita ketemu Ade ya.
Kantor Pak Anton kebakaran.
Emangnya nggak ada pemadam?
Kantor Bapak Antor kebakaran, Pak.
kita lihat adik kamu dulu ya
Dia ingin kamu kembali lagi menjadi istrinya.
Bapak kenapa seperti ini, Pak?
Gini, Firman tadi udah mengalami kecelakaan kecil. Kecelakaan kecil.
Anton digigit anjing mulutnya, Pak. Lihat aja mulutnya berdarah. Ya Allah. Iya.
Pak, Bapak tenang dulu, Pak.
Saya datang ke sini mau ngabari, Pak.
Perusahaan Bapak terbakar habis.
Allah. Allahu Akbar.
Udah, jangan. Udah, sabar, udah. Udah, jangan. Pak Anton. Pak Anton. Pak, astagfirullah.
Pak Anton, Pak Anton, Pak Anton, Pak. Pak Anton.
Pak Anton. Dokter. Periksa dokter cepetan. Ya Allah.
Dha'iqatul maut wa innama.
توفون أجوركم.
Tahu, Pak. Sebentar, Pak Ustadz.
Jangan-jangan hewan-hewan ini jelmaan jin.
Yang menghalangi jalannya Pak Anton.
Menuju jalan abadinya.
ya allah pak
Lapar.
Tenang, Pak.
Udah.
Ya Allah. Astagfirullahaladzim.
Insya Allah Allah akan menjaga diri kita.
Allahumma inna as'aluka khairaha.
Allahumma a'udzubika min syarriha.